Sekitar 20 gerobak nasi goreng ini berjualan berdampingan di perempatan Jalan Manu Antama, Kecamatan Tade, Surabaya.
Mungkin ini satu-satunya tempat di dunia di mana puluhan penjual nasi goreng berjualan di satu lokasi.
Pembeli bisa memilih penjual nasi goreng yang paling sesuai dengan lidah mereka.
Menu yang dijual sama, mulai dari nasi dan mie goreng, mie kuah, hingga nasi goreng krengsengsan yang menjadi favorit pembeli.
Harganya mulai dari Rp13.000 hingga Rp16.000 per porsi.
Sehari-hari mereka menggelar lapak hingga tengah malam.
Para pembeli yang datang kebanyakan telah berlangganan selama bertahun-tahun.
Tak hanya unik karena ramai, pembeli juga menceritakan rasa nasi goreng yang enak dan porsi yang banyak.
Ya berlangganan sudah 1 tahun. Ya waktu itu ya main-main ke Manukan aja sih.
Ya kebetulan ya anak-anak suka nasi goreng.
Para pedagang nasi goreng ini berasal dari daerah berbeda-beda di Jawa Timur.
Para pedagang yang sebagian besar dari Lamongan, Nganjuk, dan Gresik ini di Surabaya tinggal berdekatan di Jalan Wonorejo, Kelurahan Manukan Kulon, Kecamatan Tandes.
Awalnya pada 1990-an mereka berjualan keliling kampung.
Sekitar pukul 6 sore atau sebelum keliling, mereka selalu berkumpul di perempatan Jalan Manukantama.
Jaraknya hanya sekitar 300 meter dari rumah mereka.
Namun para pembeli malah berdatangan dan penjual harus menunggu mereka makan di tempat, barulah para penjual bisa keliling kampung sekitar pukul 8 malam.
Sepulang dari berjualan, mereka berkumpul lagi di tempat yang sama hingga membuat mereka tak lagi keliling kampung.
Para penjual mengatakan hasil berjualan keliling ternyata lebih sedikit ketimbang saat menetap di satu tempat.
Apalagi.
Perempatan ini strategis.
Selain dilewati warga kampung sekitar, juga dilewati warga dari tempat lain.
Sekitar tahun 2005, mereka akhirnya berjualan menetap dan membentuk paguyuban hingga beranggotakan sekitar 20 penjual.
Meski berasal dari daerah berbeda, mereka memiliki rasa solidaritas.
Seperti mengunjungi anggota keluarga yang sakit atau meninggal, mempunyai hajatan, dan lain-lain.
Manfaatnya itu kita bisa bersatu.
Ada ikatan antara anggota satu dengan anggota lain itu lebih erat lah.
Misalnya ada anggota yang sakit, ada anggota yang meninggal, keluarganya maksudnya, keluarganya yang sakit.
Itu ada solidaritas dari anggota itu sendiri.
Hingga kini mereka mampu bertahan karena bersaing secara sehat dan saling memberi motivasi.
saat saat ini mereka berjualan di tempat yang sama
Ada pembelian dalam jumlah besar, mereka pun saling berbagi porsi.
Itu kan ada pengertian dari ketuanya.
Mungkin masaknya kurang enak, mungkin bumbunya, mungkin porsinya kurang atau gimana.
Nanti kan itu bisa buat motivasi dari anggota yang satu dengan anggota yang lain.
Eksistensi bursa nasi goreng Manuan tak hanya mampu memuaskan lidah para pembeli.
Tapi juga mampu menghidupi keluarga para penjual dan warga sekitar.
Rata-rata setiap penjual nasi goreng menghabiskan 10 hingga 30 kg beras.
Dan penghasilan bersih 200 hingga 500 ribu rupiah sehari.
Jika penasaran, Anda mungkin bisa mencoba rasa masakan dari masing-masing penjual di bursa nasi goreng Manukan. Kanzata Marindora, Andreas Wicaksono.